Masih soal garam, sebelumnya pemerintah tidak kompak dalam memutuskan kuota impor garam industri.
Kementerian Perdagangan telah menerbitkan izin impor garam untuk kebutuhan industri sebesar 2,37 juta ton untuk 2018.
Sementara Kementerian Koordinator Perekonomian memutuskan impor garam industri sebesar 3,7 juta ton.
Atau dinilai lebih tinggi dari rekomendasi dan perkiraan kebutuhan garam industri.
Ribut-ribut impor garam kembali terjadi di Indonesia.
Kementerian Perdagangan di awal tahun ini telah menerbitkan izin impor garam industri sebanyak 2,37 juta ton.
Beberapa hari sebelumnya, Kementerian Perekonomian mengeluarkan keputusan impor garam industri ini sebesar 3,7 juta ton.
Yang dinilai lebih tinggi dari rekomendasi dan estimasi kebutuhan Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Atau KKP sebesar 2,2 juta ton saja.
Apalagi impor, impor tidak baik lah.
Karena yang harus diberdayakan adalah bangsanya sendiri, kedaulatan pangan sendiri.
Maka dengan itu negara kita akan menjadi kuat.
Kalau kita bisa lihat, ya kan, negara lain ya, saya sebutkan negara Cina itu juga kedaulatan pangannya sudah baik, ketahanan ekonominya juga sudah baik.
Apalagi, ya kan, kalau sudah negara ini kuat.
Maka ekspansinya juga harus kuat.
Nah, negara kita selalu ironis dibenturkan dengan persoalan-persoalan kekurangan pangan, ya kan, kekurangan lain sebagainya.
Dan juga selalu dikaitkan juga dengan persoalan impor. Ini ada apa?
Menurut Himpunan Masyarakat Petambak Garam Indonesia atau HMPGI,
Stok garam nasional produksi petani tahun 2017 lalu diakui. Garam dalam pikiran kita adalah
Masih belum terserap 400 ribu ton atau 25%.
Dari tol produksi sebesar 1,6 juta ton.
Kita sih PT Garam pengen kearifan lokal, petani juga.
Jadi kadar NaCl-nya sekira bisa dilakukan, bisa diserap dari lokal, ya itu yang bisa diperjuangkan.
Contoh, penyamakan kulit tadi bilang NaCl-nya nggak sampai 85% maksimalan, lokal bisa.
Pengeboran minyak 94% lokal bisa.
Kemudian ada pengawetan, pengasinan ikan juga sedikit, tidak begitu tinggi.
Selain garam konsumsi.
Berarti kan kebutuhan yang 3,7 itu kami harapkan bisa dipilah-pilah.
Mana yang memang tidak bisa dibutuhkan, tidak bisa dipenuhi dari lokal, ya kita buka diri.
Kita paham ke sana.
Tidak semua dihantem kromo ke sana.
Permasalahan itu tidak bisa dibenturkan satu sama lain, garam industri dan garam konsumsi.
Karena sebenarnya itu tidak ada.
Tapi kita lihat ke depan, ya, satu menyamakan data.
Yang kedua,
Sama kementerian, mbok ya saling sinergi datanya dan saling mensupport.
Karena yang rugi juga rakyat, pelaku usaha dan petambak.
Akhirnya pajak berkurang.
Pajak berkurang kan, APBN juga berkurang.
Yugi menambahkan, dunia usaha membutuhkan jaminan dari pemerintah dalam penyediaan stok garam di pasar.
Stabilitas harga, serta pengawasan peredaran garam.
Masalah lain, penyerapan garam rakyat ini tidak boleh ada sentuhan.
Ini apa namanya, tengkulak.
Ini juga harus menjadi perhatian pemerintah untuk dihilangkan.
Karena akan mendistorsi harga.
Garam impor juga begitu.
Yang mengimpor seharusnya adalah pengusaha yang punya pabrik.
Jangan diberikan kepada pengusaha yang hanya sekedar mengimpor.
Nanti akan dijual lagi kepada.
Ini kan menambah layer distribusi ini kan.
Otomatis nanti harga juga akan terpengaruh.
Dan akhirnya terjadi masalah-masalah yang nggak jelas itu.
Saya cukup tadi, Pak.
Biar jelas.
Hari Senin setahu saya ada raker bergabungan.
Bahaya investasi mengintai industri nasional apabila masalah impor garam ini tidak kunjung terselesaikan.
Yang lebih gawat lagi, itu image bahwa berinvestasi di Indonesia itu tidak menarik.
Di Thailand nggak ada soal pelarangan impor garam.
Nah, juga di Malaysia.
Lah, kalau gitu.
Jadi kita sudah mendatangkan mereka untuk invest.
Terus nggak ini.
Nah, ini yang juga ini.
Akibatnya, ya, kalau ini rusak, yang datang itu adalah produk akhir.
Jadi yang datang itu adalah produk makanan.
Yang dalamnya udah ada garam. Yang
Yang datang adalah PVC.
Yang udah itu tadi asalnya bahan bakunya garam.
Tidak kita terus hanya terus ributkan seperti ini bahaya.
Itu sudah selalu ditekankan oleh Pak Menteri.
Menurut data Kementerian Perindustrian, secara nasional industri membutuhkan sekitar 3,4 juta ton di tahun 2018.
Sedangkan stok garam rakyat, menurut catatan Kementerian Kelautan, hanya tersedia 78,4 ribu ton per 31 Januari 2018.
Happy, Jakarta.